Kita kedatangan tamu di Good Morning, ada Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan.
Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, good morning Pak Anies.
Kita good morning Pak di sini, Pak.
Katanya suka kopi ya, Pak?
Sama dong, saya juga kopi hitam juga Pak di sini.
Kopi tubruk, pokoknya pagi kopi.
Kalau malam nggak ngopi.
Betul, harus lagi ya.
Pas setelah jadi menteri masih sempat, Pak, baca buku?
Harus ada waktu.
Bukan hanya e-book, tapi audiobook. Oke.
Jadi saya dengerin sambil jawab SMS.
Berapa, Pak, buku yang dibaca dalam satu minggu misalnya?
Kalau pergi di airport ambil buku, ambil majalah.
Pokoknya sambil jalan lah.
Nggak dibuat kaku gitu.
Kalau pelihara burung masih, Pak?
suara buruk masih pak

Saya suka burung dan kalau pagi di rumah jadi saut-sautan.
Subuhnya itu subuh suara burung juga.
Jadi semangat gitu ya paginya karena mendengar suara burung sambil minum kopi.
Jadi nggak berubah, Pak, ya, setelah jadi menteri itu burung-burung tetap di
Bolong tetap ditengokin, tetap dirawat, tetap rutin lapor.
Karena kalau punya burung kita harus lapor.
Ke dinas di Jakarta.
Tiap 6 bulan sekali diperiksa.
Pak Anies, ini kan kita lagi bicara tentang MOS ini Pak ya, yang memang sekarang lagi rame-ramenya.
Dan kita tahu bahwa malls ini identik sekali dengan perpeloncoan gitu.
Tapi begini, Pak Anies itu kan dulu ketika mahasiswa juga ketua.
Ketua Senat.
Ketua Senat maksudnya.
Dan biasanya kan memang saat itu ada perpeloncoan juga begitu, Pak.
Jadi Bapak pernah tidak mengalami perpeloncoan itu atau jangan-jangan bahkan membuat programnya juga seperti itu?
Saya bukan cuma ketua Senat.
Saya ketua ospek.
Kalau gitu cerita dulu, Pak. Cerita dulu, Pak.
Cerita dulu.
Dan.
Jadi gini, waktu.
dan jadi gini

Saya mahasiswa tahun kedua.
Lalu saya menjadi ketua ospek se-UGM.
Dan itu pertama kali ada ospek secara universitas.
Karena selama itu kan masa NKK BKK sebelumnya per fakultas.
Nah, ketika kita buat per universitas, justru saat itulah kita mulai dengan menunjukkan bahwa mahasiswa itu memiliki karakter intelektual.
Dan proses pengenalan pada dunia.
Kampus adalah proses pengenalan pada dunia intelektual yang produktif.
Jadi kita mengundang teman-teman dari waktu itu psikologi dan pramuka untuk mengumpulkan jenis-jenis permainan yang membangun dinamika kelompok.
Jadi ada 4.500 mahasiswa baru dibagi dalam 9 gugus.
Itu dibangun dinamika kelompok.
Jadi bukan perpeloncoan opresi.
Yang dilakukan orientasinya adalah.
Sebagai belajar bermain untuk masuk ke dunia kampus.
Jadi waktu itu pun kita sudah mulai dengan konsep ospek.
Orientasi yang benar-benar orientasi itu.
Begitu juga ketika di kampus.
Jadi di kampus Paramadina itu kita bangun orientasi mahasiswa baru.
Itu dengan melibatkan mahasiswa.
Tapi dengan persyaratan.
Mahasiswa yang menjadi senior.
Adalah mereka yang bisa dijadikan contoh oleh adik barunya.
Prestasi akademiknya baik.
Tapi kalau hanya akademik saja.
Anda nggak bisa jadi panitia ospek.
Jadi nilainya baik.
Sehingga ketika datang ke sana.
Adik-adik baru tuh melihat kakak-kakaknya.
Saya harus bisa seperti dia.
Lalu tidak dengan permainan-permainan yang sifatnya opresi.
Fisik gitu ya. Fisik.
Jadi ketika sekarang.
Kita di.
di camp di kampus sekarang
Melarang praktek perpeloncoan.
Di seluruh sekolah.
Saya boleh cerita bahwa ini bukan baru.
Ini saya pribadi sudah.
Ketika di Paramadina kita lakukan.
Ketika saya dulu mahasiswa juga kita lakukan itu.
Jadi waktu itu Bapak juga sebetulnya sudah tidak melihat bahwa perpeloncoan ini sebagai.
Sebagai yang harus dilakukan.
Sekali kita menunjukkan.
Tahun depan jadi opresor.
Terus seperti itu Pak ya. Seperti itu.
Pak Anies, kita lanjutkan lagi perbincangan mengenai MOS ini.
Apa namanya, di segmen selanjutnya.
Tapi saya dengar Pak Anies itu dulu kan penyiar berita juga Pak ya di Jogja Pak ya.
Penyiar berita juga di Jogja dulu.
Bapak bisa mengantar teasernya, Pak?
Nah, itu ada prompternya, Pak.
Sesaat lagi kita akan kembali dalam Good Morning.
Dan jangan ke mana-mana.
Lama ya. All of our goals. We both know we ain't kids no more. Send my love to your new lover. Treat her better. We gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more.
It all. You said.
Me free. Send my love to
Masih bersama kami Di Good Morning. Kembali di Good Morning.
Dan tahun baru ajaran sekolah sudah dimulai.
Menteri Pendidikan dan juga Kebudayaan Anies Baswedan sudah mengeluarkan peraturan yang melarang pelaksanaan masa orientasi siswa yang melibatkan siswa sebagai panitia utama.
Ya. Dan memang pelantikan anggota baru dalam kegiatan ekstrakurikuler juga dilarang dilakukan siswa senior.

menteri pendidikan dan kebudayaan anies baswedan mengeluarkan peraturan yang isinya
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan mengeluarkan peraturan yang isinya.
Dengan tegas melarang pelaksanaan masa orientasi siswa yang melibatkan siswa sebagai panitia utama.
Nah, peraturan ini di antaranya berisi instruksi agar Kepala Dinas Pendidikan setempat untuk mengantisipasi dan memastikan tidak ada perpeloncoan di dalam maupun di luar sekolah.
Iya, kita lanjutkan lagi dialognya tadi mengenai perpeloncoan ini ya, MOS, karena hari Senin ini sudah mulai Sekolah begitu. sekolah.
Ada dengar-dengar nih Pak Anies.
Ada peraturan baru mengenai semua orang tua ini harus mengantar sekolah.
Ya, ya, ya, betul.
Jadi untuk hari pertama sekolah kita mengundang kepada orang tua untuk mengantarkan anaknya.
Pemerintah negara menyiapkan sekolah untuk bisa menyambut.
Kita kemudian menyiapkan aturan untuk menjamin bahwa orang tua datang mengantarkan anaknya.
Dan sekolah menerima.
Karena di antara ini amanah.
Dan pemerintah memastikan bahwa amanah ini diterima dengan baik, dikelola dengan baik.
Karena itu kenapa ada aturan yang melarang perpeloncoan.
Tidak ada orang tua yang mengantarkan anaknya untuk dipelonco pulang.
Apalagi kita dengar tahun-tahun dulu ada yang meninggal, ada yang sampai cacat.
Karena praktek-praktek perpeloncoan.
Ini berlaku semua tingkat pendidikan? Tidak mungkin.
Semua tiga pendidikan.
Kebetulan memang Kemdikbud mengatur sampai dengan pendidikan SMA, SMK.
Jadi sampai di situ kita melarang.
Dan perencanaan program orientasi ini.
Jadi kita menyebutnya namanya pengelolaan lingkungan sekolah.
Dan waktunya pun di dalam jam pelajaran sekolah.
Atribut-atribut yang dipakai ya seragam sekolah biasa.
Tidak ada lagi yang macam-macam itu ya, pakai topi atau apa.
Di aturannya, topi yang aneh-aneh.
Kemudian kaos kaki belang.
Anda mengatur semua itu.
Tas plastik, tas kantong, macam-macam.
Termasuk saya tuliskan bahkan tugas-tugas yang tidak masuk akal.
Misalnya menghitung beras, menghitung kacang hijau, berbicara dengan tanaman, berbicara dengan spion.
Saya pernah ngalamin SMA tuh ngomong sama spion.
Jadi ini semua adalah merendahkan akal sehat.
Dan sekolah harusnya tempat untuk akal sehat.
Bagaimana, Pak, Anda memastikan bahwa aturan ini nanti akan dilakukan oleh setiap sekolah yang ada di Indonesia?
Jadi pertama dibuat peraturannya.
Kemudian kita memanggil semua kepala dinas seluruh Indonesia, itu sudah dikerjakan.
Sudah lakukan lama.
Jadi kemudian sosialisasikan secara detail.
Dan minta kepada semua kepala dinas untuk melakukan sosialisasi sampai ke level sekolah.
Kepala dinas ini artinya kabupaten dan provinsi, kota ya.
Kemudian sesudah itu ini yang struktural.
Kita sampaikan pada para pengawas.
Lalu peraturannya sendiri kita sebar langsung ke setiap sekolah.
Kita sebar langsung ke sana yang tidak kita kirimkan.
Jadi secara struktural dilakukan. Itu sudah.
Yang kedua, kampanye lewat berbagai media.
Sosial media, termasuk hari ini. Terima kasih pada CNN.
Karena memberikan kesempatan untuk menjelaskan ini.
Demi anak-anak, Pak.
Ya, buat orang tua di luar sana.
Jika Anda melihat ada tanda-tanda perpeloncoan, lapor.
Jadi ada websitenya.
Ada website, boleh disebutkan saja, Pak?
Lapor ke namanya sekolah aman. Sekolah aman. Titik kemdikbud titik go titik id.
Sama yang tidak kalah penting nomor telepon. Bisa telepon. Teleponnya.
Baik, itu nomornya barangkali bisa dicatat.
Orang tua bisa langsung secara aktif melaporkan jika memang ada perpeloncoan itu ya.
Jadi kita membuat peraturannya, melakukan sosialisasinya secara struktural maupun lewat media massa, media sosial.
Kemudian kita menyiapkan jika terjadi penyimpangan.
Kita tahu ketika ada sebuah peraturan ada yang mentaati, ada yang melanggar.
Nah, nomor satu lapor.
Karena begini, praktek perpeloncoan ini sudah menahun.
Dan sebagian sekolah menganggap itu kebiasaan.
Budaya bahkan, Pak.
Ya kebiasaan udah menjadi budaya.
Dan tahun lalu aja misalnya saya inspeksi, sebagian kepala sekolah itu bilang.
Ini udah kebiasaan, Pak.
Dari tahun-tahun ya begitu.
Jadi saya katakan pada mereka, Anda bekerja menggunakan peraturan.
Bukan menggunakan kebiasaan. Republik ini tidak diatur menggunakan kebiasaan.
Republik ini diatur pakai aturan.
Kalau orang bekerja baik kebiasaan, ya kalau kebiasaannya baik.
Kalau kebiasaannya buruk.
Dan perpeloncoan adalah tradisi kolonial.
Yang tidak boleh diteruskan di Republik Merdeka seperti sekarang.
Jadi Anda ikut peraturan.
Namanya peraturan juga ada peraturan itu diikuti.
Bila tidak diikuti maka ada sanksinya.
Penanggung jawabnya adalah kepala sekolah.
Kenapa dia jadi kepala di sebuah sekolah?
ya karena dia bertanggung jawab pada sekolah itu

Kalau kepala sekolah nggak mau tanggung jawab, jangan jadi kepala di situ.
Jadi kepala sekolah harus memastikan.
Pertama, penyusunan program.
Penyusunan program dilakukan oleh guru.
Salah satu masalah yang terjadi selama ini adalah karena penyusunan program guru tidak terlibat.
Sebenarnya penyusunan programnya itu seperti apa?
Apakah juga diatur di dalam peraturan ini?
Jadi di dalam program pengenalan ini kita arahkan.
Apa sih materi-materi yang harus ada?
Apa sih materi-materi yang
Guru pertama menyiapkan programnya.
Kemudian program-program itu harus bersifat edukatif, kreatif, menyenangkan, dan mengenalkan pada sekolah.
Misalnya ketika masuk SMA atau SMK, dia dikenalkan cara belajar dengan beban SMA, SMK.
Cara ngatur waktunya bagaimana.
Itu untuk belajarnya.
Kemudian juga misalnya teknik belajar membaca cepat.
Teknik menulis mind map misalnya.
Jadi cara-cara yang terkait dengan pembelajaran.
Kemudian dengan sekolahnya.
Fasilitas-fasilitas di sekolah.
Memang ini perlu dikenalkan.
Kemudian yang kedua, kantinnya, lingkungannya.
Rute kendaraan apa saja di sana.
Kebiasaan-kebiasaan apa yang ada di daerah ini.
Intinya semuanya lebih positif begitu.
Pak, tapi ini ada ini nggak, Pak?
Bapak khawatir kalau ini jangan-jangan kegiatan jadi membosankan begitu Pak buat anak-anak.
Karena semuanya lebih sifatnya edukatif.
dan dulu kan sudah terbiasa dengan permainan yang
Dengan permainan yang fisik dan lain sebagainya.
Itu bagaimana Pak mengantisipasi?
Ya, jadi sebenarnya membosankan atau tidak akan sangat tergantung pada cara mereka menyusunnya ya.
Karena yang kita hadapi adalah situasi di mana menyakitkan.
Dan siapa pun yang mengalami perpeloncoan itu mayoritas akan merasa nggak nyaman.
Jadi bukan lagi pilihan lah begitu Pak ya untuk.
Tapi kita membuatkan juga.
Di sini ada panduannya.
Panduan-panduan praktis gimana nih membuat.
Prosesnya menjadi menyenangkan.
Yang harus diingat adalah ini anak-anak yang mau belajar.
Ini bukan subyek permainan.
Jadi ini mau belajar.
Mereka datang ke sekolah, orang tuanya beli siapin seragam, beliin buku.
Ingin apa sih? Ingin anaknya belajar, ingin anaknya berprestasi.
Bukan ini anaknya jadi bahan permainan.
Jadi kita harus kembalikan itu.
Nah, memang senior dan lain-lain kakak-kakaknya banyak yang protes.
Kok sekarang nggak bisa lagi?
pak kalau kita melihat
Saya kena apa dipelonco, sekarang nggak bisa gitu.
Nah, pada mereka saya sering katakan begini.
Anda akan punya waktu hari-hari ke depan banyak sekali.
Tidak harus di awal sekolah.
Akan banyak kegiatan-kegiatan OSIS dan lain-lain.
Di mana mereka bisa terlibat.
Dan sebenarnya pemimpin muda, pemimpin SMA, SMP.
Itu tidak ditentukan oleh posisi.
Kalau jadi kakak kelas, jadi presor di situ, mempelonco, diikuti karena ditakuti.
Orang yang diikuti karena ditakuti.
Tapi nanti begini Pak, kalau misalnya.
Kalau misalnya begitu, jangan-jangan nanti perpeloncoannya pindah ke ekskul-ekskul, ke OSIS.
Itu nanti gimana Pak cara mengontrolnya juga?
Jadi justru kalau kita lihat tahun-tahun sebelumnya, yang banyak kejadian berat itu ketika ekstrakurikuler.
Karena itu semua ekstrakurikuler yang dilakukan sekolah harus seizin orang tua.
Dan isi programnya serta resikonya harus dituliskan di dalam permohonan izin itu.
Misalnya pencinta alam.
Kan nggak mungkin dilakukan dalam sekolah.
Memang kegiatan pecinta alam di luar.
Tetapi apa saja yang akan dilakukan saat melakukan kegiatan di luar itu harus dituliskan.
Sehingga orang tua tahu.
Ini adalah anak manusia.
Ini adalah orang tua yang ingin
Anaknya menjadi mencintai alam, sehat.
Kita tidak bisa sekedar tutup mata seakan-akan ini.
Udahlah, kalau nanti kejadian dari berapa juta orang kan paling satu dua.
Satu nyawa.
Jadi orang tua juga memang pegang peran penting Pak ya untuk bisa.
Dan kemudian kalau harus keluar ekstrakurikuler harus ada minimal dua guru yang mendampingi.
Karena kehadiran guru ini penting.
Karena dia bisa membantu untuk menjaga.
Mana yang konsekuensinya baik.
Mana yang tidak.
Kita tahu dalam perkembangan otak.
Kita lihat anak-anak muda main skateboard itu berani sekali.
Karena persepsi tentang risiko itu berbeda dengan orang tua.
kita suruh main skateboard itu tidak berani
Sekarang sosialisasinya sudah sampai di mana, Pak? Sudah semua? Sudah.
Alhamdulillah sudah semua.
Dan kita terima kasih dengan misalnya CNN sekarang kita bercerita soal ini.
Nah, harapannya adalah di hari pertama yuk orang tua datang.
Dan kenapa orang tua ini penting datang?
Pendidikan itu tanggung jawab orang tua dan sekolah.
Kalau ini sebuah kolaborasi.
Maka sekolah dan orang tua harus komunikasi.
Bagaimana mungkin kolaborasi nggak komunikasi?
Akhir-akhir ini kita lihat ada orang tua menuntut kepada sekolah.
Karena komunikasi yang tidak terjadi.
Jadi di hari pertama ketemu.
Apa kelebihan anaknya.
Apa yang harus diperhatikan.
Sekolahnya juga bilang sama orang tua.
Ini rencana belajarnya apa.
Jadi hari pertama menjadi hari pembuka komunikasi.
Saling membagi kontak.
Maka mendidik dikerjakan secara kolaboratif.
Antara orang tua.
Impression matters, Pak ya.
Oke Pak Anies, terima kasih banyak Pak Anies.
Sukses dengan programnya.
Semoga aturannya sudah ada ya.
Tinggal nanti betul-betul diterapkan.
Di hari pertama sekolah ingat.
Orang tua harus Orang tua.
Harus mengantar.
Mengantar anak sekolah.
dan jangan sampai nanti kita memberitakan nih
Masih ada mosnya Pak ya.
jangan sampai pak ya
Dan kalau ada, laporkan.
Itu yang penting.
Kami tidak menutup kemungkinan itu terjadi.
Tapi yang penting adalah.
Semua pelanggaran tidak dibiarkan.
Baik, boleh sekali lagi nomornya.
Dibacakan lagi nomornya nih.
Bila Anda menemukan adanya mos.
Atau perpeloncoan di sekolah.

Atau juga bisa.
Partisipasi aktif Anda orang tua.
Untuk melaporkan bagaimana kegiatan perpeloncoan di sekolah.
Itu sangat membantu pengawasan program ini.
Terima kasih banyak Pak Anies Baswedan.
Terima kasih, Mas Prabu.
Selamat pagi. Sukses selalu.